Pertanyaan Sukmawati inilah yang dinilai mengandung unsur penistaan agama oleh pelapor Irfan Dovianda.
Kuasa hukum pelapor Sumandi mengatakan Sukmawati telah mengulangi kesalahan yang sama terkait puisi Kidung Ibu Pertiwi tahun lalu.
Untuk memperkuat laporannya, pelapor membawa bukti berupa video dan soft copy link berita yang menyebut Sukmawati melakukan penistaan agama.
Dia sudah dua kali ya, berulang kali. Yang kemarin masalah Kidung, dia sudah meminta maaf ke MUI, tapi ini dia berulang lagi, berarti kan memang ada niat.
Jadi kami melaporkan siapa pun mau agamanya Islam atau non Muslim.
Merendahkannya itu jadi sekarang gini.
Orang tua saya ini orang yang paling berjasa dalam hidup saya, ibu.
Tapi pantas nggak sih siapa yang lebih berjasa antara ibu saya atau Nabi?
Pernyataan itu aja udah nggak pantas.
Apalagi Nabi coba dibandingkan jasanya dengan Soekarno.
Soekarno manusia biasa, ya punya jasanya juga ada salahnya.
Begitu juga orang-orang yang berjasa yang lainnya.